Saudara, rumah dinas Wali Kota Medan Bobby Nasution kemalingan pada Jumat 26 April 2024 lalu.
Diketahui barang yang hilang berupa sembako senilai 3 juta rupiah.
Polisi menyebut peristiwa terjadi Jumat dini hari saat Bobi dan keluarga sedang melaksanakan umroh.
Adapun barang yang hilang merupakan sembako senilai 3 juta rupiah.
Polisi menambahkan tiga terduga pelaku telah ditangkap setelah petugas menerima laporan.
Dalam keterangan tertulisnya, Kasi Humas Polrestabes Medan Ibtu Nizar Nasution membenarkan hal tersebut.
Peristiwa terjadi pada 26 April lalu dan sudah dilaporkan pada 12 Mei kemarin.
Tiga terduga pelaku sudah diamankan setelah petugas menerima laporan.
Yang hilang berupa sembako senilai 3 juta rupiah.
Bahkan juga saya kira mengabadikan seluruh kegiatan kita di Mahkamah Konstitusi ini.
Itu pertama yang ingin saya sampaikan kepada saudara-saudara.
Kemudian yang kedua, saya kira tugas kita sekarang adalah mencoba.
Untuk melihat secara baik dan nantinya mendengar secara baik apa yang akan menjadi putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Tentu kita berharap bahwa Mahkamah Konstitusi tidak akan terikat dengan kungkungan tradisi yang selama ini bisa merugikan banyak pihak.
Kita berharap mereka menjadi melakukan kegiatan apa yang kita sebut.

Kami sudah tunjukkan kepada Mahkamah Konstitusi.
Baik di negara yang menganut sistem hukum common law.
Mereka sudah memutuskan perkara-perkara perselisihan.

Satu argumen yang mereka sampaikan adalah.
Kalau proses pemilihan itu dilakukan dengan cara yang tidak baik.
Dilakukan dengan cara yang curang.
Maka itu akan menjadi alasan untuk membatalkan pemilihan presiden itu.
Sebab mereka beranggapan bahwa kejahatan sekecil apa pun itu tetap adalah kejahatan. Nah, ini saya.
Yang tidak bisa kita tolerir.
Dan ini juga yang menjadi alasan kami.
Mengapa kami datang ke Mahkamah Konstitusi ini?
Kita ingin mengingatkan kepada bangsa ini.
Tidak boleh kita mentolerir keburukan.
Apalagi kalau keburukan itu dilakukan.
Untuk mempertahankan kepentingan satu keluarga atau satu kelompok.
Terlebih lagi kalau untuk membangun dinasti baru.
Saya kira sejak kita merdeka.
Kecuali untuk kerajaan-kerajaan.
Kita, saya kira terutama sejak.
Demokrasi sudah dikembangkan secara baik.
Akan tetapi nampaknya sekarang di akhir.
Dari proses sejak reformasi itu ini mau ditutup.
Mau diabaikan untuk kepentingan keluarga dalam jangka pendek.
Saudara-saudara, saya cuma sedikit akan menyampaikan.
Apa yang saya dengar.
Dari pernyataan-pernyataan menteri.
Dan juga dari DKPP.
Satu hal yang saya kira cukup jelas dalam nalar kita.
Ada pembagian bansos yang dilakukan oleh presiden.
Yang merupakan program dari Kementerian Sosial.
Bahkan Ibu Menteri Sosial tadi mengatakan.
Bahwa tidak ada keterlibatan beliau atau keterkaitan beliau.
Terhadap pembagian pembagian bansos atau apa pun namanya.
Yang dilakukan oleh presiden secara langsung.
Apalagi pembagian-pembagian yang dilakukan oleh presiden itu.
Tidak didasarkan pada program.
Yang sudah ditetapkan oleh APBN dalam programnya menteri.
Tetapi ini berdasarkan satu kepres.
Yang ya Kepres itu dibikin sendiri oleh presiden.
Ya kita nggak tahu argumen awalnya ini untuk apa.
Meskipun di dalam pelaksanaannya dikatakan.
Itu adalah untuk mengatasi El Nino.
El Nino itu kan sudah kalau seperti ahli-ahli.
November tahun lalu itu sudah selesai.
Mungkin kalaupun ada keterlambatan hasil panen.
Tidak perlu dilakukan setiap bulan.
Pembayaran-pembayaran terhadap bansos terkait dengan El Nino ini.
Kemudian saudara-saudara, khusus terhadap bansos.
Dalam praktek yang terjadi selama ini.
Dan sesuai dengan aturan yang ada.
Bahwa itu dilakukan oleh Kementerian Sosial.
Dalam waktu setiap 3 bulan.
Tidak seperti yang terjadi sekarang.
Itu dilakukan setiap bulan.
Sejak bulan Oktober, November, Desember, Januari, dan Februari.
Mestinya kita katakan bahwa ini mencederai akal sehat kita.
Kalau dikatakan ini tidak ada hubungannya dengan proses pilpres.
Dan pemilihan-pemilihan yang lain.
Saudara-saudara, saya kira.
Ada satu hal lagi yang saya kira yang patut kita catat bahwa.
Ada penyimpangan berdasarkan Perpres 125 itu.
Di mana tidak ada keterlibatan Kementerian Sosial.
Tentu kita, ya, nalar sehat kita akan mengatakan.
Bahwa Ibu Menteri ini tidak ingin dilibatkan.
Karena ini barangkali bisa saja argumentasinya.
Bahwa kalau Ibu Menteri ini tahu dan terlibat.
Berarti bansos itu juga mesti dibagi untuk kepentingan partainya Ibu Menteri.
Atau siapa yang didukung oleh Ibu Menteri.
Kalau dari kemarin saksi-saksi kami mengatakan bahwa.
Di Jawa Tengah itu ada 7 kali atau 10 kali presiden membagi-bagi bansos.
Bahkan kalau saudara-saudara saya ingat betul.
Ada tulisan yang mengatakan bahwa.
Bapak Presiden minum kelapa muda.
Di Magelang bersama dengan Cawapres.
Begitu juga Pak Menteri.
Dua orang menteri yang mengatakan bahwa bansos ini adalah dari Bapak Presiden.
Ini kan personifikasi bansos.
Yang tidak seharusnya dilakukan.
Itu kan aset milik negara.
Dari pembayaran pajak kita itu diberikan.
Jadi saya kira itu yang bisa saya sampaikan.
Ya, mari kita berdoa bersama-sama nanti di dalam hati kita.
Mudah-mudahan Tuhan membuka pintu hati para hakim.
Mereka dijauhkan dari rasa takut.
Misalnya ada ancaman-ancaman.
Yang akan menjadikan perkara atau mereka akan diperkarakan.
Karena selama ini kita dengar dan kita tahu.
Cukup banyak orang yang disandra dengan perkara.
Sehingga berpihak kepada pihak tertentu.
Saya kira begitu dari saya. Terima kasih atas perhatiannya.
Nanti ada Saudara Henry juga mungkin.
Hal-hal yang sudah dijelaskan tadi oleh.
Tentu kita berterima kasih.
Untuk semua presentasi yang diberikan.
Kemudian Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Dan juga Menteri Sosial Risma.
Nah, kalau mendengarkan semua penjelasan.
Saya bertanya dalam hati saya.
Karena banyak pertanyaan yang tidak dijawab.
Sebab saya ini dulu wartawan.
Saya diajari oleh almarhum Mochtar Lubis.
Jangan hanya membaca apa yang ditulis.
Bacalah apa yang tidak ditulis.
Di antara yang ditulis itu. Itu.
Yang kita mesti baca. Nah, itu yang kita tidak dapat pada hari ini.
Dari hal-hal eksternal yang negatif.
Nah, dia bilang tidak ada itu.
Maupun yang tidak bisa dihindarkan.
Jadi semua program bansos itu.
Semua jalan seperti yang direncanakan.
Tapi kan kita tidak segampang itu untuk.
Kalau kita membaca dan mendengar video yang beredar.
Itu Menteri Menko Erlangga tadi mengatakan.
Presiden dalam menjawab pertanyaan.
Hakim Mahkamah Konstitusi Arief Hidayat.
Apakah ada pesan-pesan atau ada hal-hal yang aneh?
Tapi kan dalam memori kolektif kita.
Memori kolektif kita itu tidak akan pernah hilang.
Kita melihat Menko Airlangga.
Dan mengatribusikan bansos itu.
Mengatakan bansos itu dari Jokowi.
Dan karena itu kita mesti berterima kasih kepada Gibran.
Nah, itu memori kolektif kita tidak bisa dihilangkan.
Baik di laptop, di handphone.
Maupun di back mind kita semua.
Ini nggak akan pernah selesai.
Penjelasan ini tentu membantu.
Karena tetap menyisakan banyak pertanyaan di hati kita.
Saya hanya ingin menjelaskan itu.
Politisasi bansos itu tidak selesai.
Dan harus dijelaskan secara tuntas.
Supaya tahun-tahun yang akan datang.
Politisasi bansos itu tidak terjadi lagi seperti sekarang ini.
Tinggal sekarang kita menunggu putusan MK.
Yang akan dibuat tanggal 22 April yang akan datang.
Apakah putusan MK itu akan membuat demokrasi, konstitusi, dan supremasi hukum ditegakkan?
Apakah kejujuran keadilan pemilihan umum yang langsung?
Umum, bebas rahasia, jujur, dan adil itu akan dihormati.
Apakah kedaulatan rakyat akan dihormati?
Ini yang kita tunggu dari MK.
Saya tahu bahwa MK pasti mendapat tekanan.
MK tidak hidup dalam ruang isolasi.
Tapi saya ingin memelihara optimisme.
Dari hakim-hakim MK itu akan tetap ada.
Dan mereka punya komitmen untuk bangsa ini.
Ini bukan persoalan menang atau kalah.
Ini bukan persoalan Ganjar atau Mahfud.
Ini bukan persoalan Magdir Ismail, Henry, saya, atau Pak Yanwar.
Ini persoalan hak yang paling hakiki yang kita miliki sebagai anak bangsa.
Tidak ada satu kekuatan pun yang bisa mensubversi.
Kedaulatan suara yang kita punya.
Jadi saya hanya ingin ya memelihara optimisme itu.
Semoga kawan-kawan juga melihara optimisme itu.
Semoga Tuhan memberikan yang terbaik buat kita sebagai bangsa.
Mungkin Henry atau Pak Yanwar, silakan.
Karena apa yang sudah disampaikan oleh Bang Timbul.
Ya, terima kasih Pak Magdir, Bang Mulya, teman-teman wartawan.
Kita semua tadi sudah menyaksikan bagaimana dan mendengar.
Bagaimana para menteri memberikan keterangan.
Tetapi itu terbatas pada regulasi.
Kalau regulasi kita tidak bisa tutup mata.
Pasti dibuat sangat bagus.
Pasti dibuat sesuai dengan tahapan-tahapannya.
Tetapi keterangan para menteri tadi tentu saja berbeda.
Dengan keterangan para saksi yang pernah kami hadirkan.
Bagaimana di Sumatera Utara, di Medan, pembagian bansos begitu masif.
Kemudian yang lebih menyedihkan lagi, pembagian beras bansos.
Dengan karung bertuliskan Bulog, Badan Pangan Nasional.
Kemudian di situ ada stiker Prabowo Gibran.
Nah, itu semua tentu berbeda, kontradiktif dengan keterangan para menteri. Ya.
Satu itu, yang kedua, kami ingin memberikan satu catatan.
Apabila Mahkamah Konstitusi dalam memutuskan perkara permohonan kami.
Permohonan 01 itu tidak membaca keadilan.
Tidak membaca kebenaran-kebenaran yang diterangkan oleh para saksi.
Maka akan menjadi presiden dalam pilkada yang tahapannya pada bulan Mei.
Sampai pelaksanaannya November nanti.
Bukan tidak mungkin pilkada nanti.